Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salah satu nikmat mulia yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia adalah nikmat berupa iman dan akal.
Keduanya menjadi tolak ukur keberdayaan seseorang di dunia maupun di akhirat.
Hari ini Gapai Kemuliaan akan membahas antara iman dan akal.
Nah, seperti biasa Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca.
Dan langsung saja kita bahas bersama Kiai Haji Muhammad.
Nah, mengapa Islam itu selalu mengajarkan umatnya untuk selalu berpikir?
Karena pikiran atau akal itu adalah karunia terindah yang Allah berikan kepada manusia.
Yang tidak Allah berikan kepada umatnya selain manusia.
Kalau tadi misalnya dikatakan bahwa menyuruh kita berpikir itu menarik ya.
Semua kata-kata yang terkait akal di dalam Al-Quran itu tidak disampaikan dalam kata benda.
Tapi disampaikan oleh Allah dalam kata kerja.
Afala ta'qilun, kenapa kamu tidak berfikir?
Afala ya'qilun, kenapa mereka tidak berpikir?
Akolna na'kilu, seandainya kami berpikir dan sebagainya.
Dalam banyak ayat Al-Quran, Allah itu mendorong manusia itu untuk berpikir.
Bahkan kalimat tauhid itu dalam Al-Quran itu didahului dengan kata-kata fa'lam.
ketahuilah oleh manusia
Ketahuilah olehmu.
Annahu, bahwa Allah itu la ilaha illallah.
Bahwa ketika kita mengisbat Allah itu adalah Tuhan saya.
Itu harus dibangun dengan pengetahuan yang cukup.
Oleh karena itu kita semua dalam Islam ini harus ingat.
Bahwa iman dan akal itu dua-duanya datang dari Allah.
Nggak boleh kemudian yang satu itu ego.
Akal misalnya karena merasa pinter, sudahlah.
Kamu harus dengerin saya karena saya ini berbasis ilmiah misalnya.
Atau yang satu mengatakan akal.
Sudahlah, kalau kata Al-Quran itu sami'na wa atokna.
Kami dengar, kami taat, gak usah berpikir-pikir lagi.
Nah, ini adalah pemahaman yang keliru.
Karena iman yang kemudian iman kita kepada wahyu.
Di situ ada Nabi Muhammad, di situ ada Quran.
Itu datang dari Allah kan.
Sementara akal ini juga karunia Allah.
Sehingga kedua-duanya itu memang dibutuhkan.
Sinergi yang indah di dalam agama.
Beriman yang benar itu pasti setelah dia mendapatkan kedamaian hati.
Hati itu akan damai ketika tingkat ma'rifat pengetahuan dia juga memadai.
Nah, sementara akal yang sehebat apa pun.
Dia tetap punya keterbatasan.
Ada hal-hal yang tidak bisa dijangkau oleh akal manusia.
Nah, di situ manusia kemudian membutuhkan bimbingan.
Jadi iman dan akal itu harus sejajar.
Harus sejajar berjalan.
Pertanyaan berikutnya, beriman dulu atau berakal dulu sebetulnya, Yai?
Kalau kita melihat dari realita ya.
Ini karena waktu terbatas ya.
Sebetulnya semua orang itu kan dilahirkan pada keimanannya.
Saya lahir misalnya iman saya sudah beragama Islam.
Kemudian ketika saya masuk sekolah.
Saya kan kemudian terbuka.
Terbuka dengan beragam.
Kitab suci yang ada.
Terbuka dengan beragam pemikiran yang tersedia.
Maka kemudian akal saya gunakan kan.
Yang pertama kali secara subjektif.
Untuk mencari kebenaran dan pembenaran.
Kemudian seiring dengan bertambahnya ilmu.
Dan juga bertambahnya perjalanan rohani saya.
Maka nanti akan bertemu.
Bahwa agama ini yang berdasarkan wahyu.
Ketiga pemahaman wahyu ini.
Maka dia akan selaras dengan apa yang ada pada akal manusia.
Kalau saya gunakan tamsil misalnya, Mbak Eva ya.
Dalam ajaran agama ini banyak sekali.
Hal-hal yang bisa dicarikan logikanya dan memuaskan akal.
Ada orang bertanya kepada saya.
Pak, kenapa idah masa tunggu perempuan?
Itu berbeda-beda tergantung kasus.
Perpisahan dia dengan suaminya.
Ada yang cerai hidup.
Artinya dia berpisah karena nggak cocok.
Ada yang cerai karena kematian.
Ini istilah hukum saja, cerai mati dan cerai hidup.
Itu agama membedakan kan.
Sementara boleh jadi dari kecil.
Kita punya persepsi masa tunggu perempuan itu.
Untuk memastikan rahimnya itu ada bayi atau tidak.
Sebetulnya kan itu pemahaman yang tidak benar.
Secara agama juga gitu ya.
Karena untuk mengetahui itu kan tidak harus dibedakan.
Dan kemudian bisa menggunakan alat canggih.
sudah zaman modern
Sudah zaman modern.
Tetapi ketika kita balik kepada akal yang benar.
Dan tuntunan agama yang benar.
Kita mendapatkan keserasian di sini.
Kenapa ini misalnya kalau perempuan itu dicerai hidup.
Itu tinggal tunggu, menunggu 3 kali suci.
Maka setelah dia mendapat siklus 3 kali suci.
Dia berhak untuk menikah dengan orang lain.
Sementara kalau ditinggal wafat oleh suaminya.
Dia butuh 4 bulan 10 hari.
Nah, ketika kita dapatkan hal seperti ini.
Oh iya ya, ini masuk akal juga.
Karena kalau dia misalnya cerai hidup.
Mungkin sudah tidak harmonis, sudah berantem.
Jadi masing-masing itu sudah memprediksi.
Sepertinya bahtera rumah tangga ini akan tidak akan lama lagi.
Maka dia sudah punya persiapan.
Sementara kematian siapa yang tahu?
Dengan takdir hidup dan mati setiap orang.
Boleh jadi kematian ini mendadak.
Maka ketika seorang wanita ditinggal oleh suami.
Yang boleh jadi secara kebiasaan ada.

Menjadi kepala rumah tangga.
Guncangannya kan lebih besar.
Oleh karena itu dia membutuhkan stabilitas jiwa lebih lama.
Maka ini dibedakan.
Nah, yang seperti ini kalau kita cari alasannya.
Oh iya ya, memuaskan saya.
Logik kayak begini.
Tapi ada juga bagian agama nih.
Yang tidak bisa dicerna dengan mudah.
Misalnya tadi Mbak Eva cerita habis umroh kan.
Ketika umroh di antara sempurnanya tawaf.
Itu mencium Hajar Aswad.
Untuk apa Hajar Aswad itu dicium?
Sudah batu hajar aswad hitam pula.
Tapi kita diperintahkan loh.
Untuk mencium itu.
Maka Sayyidina Umar itu ngasih ajaran yang bagus sekali untuk tuntunan kita.
Kata Sayyidina Umar ketika berdiri di depan Hajar Aswad.
Seandainya bukan karena Rasulullah mencium kamu.
Saya juga gak akan kok mencium batu itu.
Bahwa bagian dari keimanan.
Tidak semua yang kita yakini.
Itu kemudian bisa dicerna oleh akal kita.
Bahkan puncak keimanan itu.
Ketiga orang itu bisa tunduk.
Karena iman itu.
Ya mirip dengan cinta kan.
Cinta itu gak pakai logika.
Cinta itu pakai rasa.
Kemudian ketiga rasa itu bertemu.
Maka dia akan menarik logika.
Untuk membenarkan.
Perasaan dia.
Nah, oleh karena itu.
Itu diolah jadi satu.
Ketika itu bertemu semuanya.
Itu menjadi keindahan dalam beragama.
Nah, pertanyaan selanjutnya adalah.
Bagaimana kalau kemudian kita menggunakan akal tanpa iman?
Dan sebaliknya, kalau kita beriman tapi tidak berakal.
Tapi kita akan bahas setelah jeda.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami dalam Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Antara Iman dan
Bakal kita lanjutkan.
Kiai, kalau tadi pertanyaan saya.
Sebelum break adalah bagaimana kalau
Kemudian kita beriman tapi tanpa akal.
Dan juga sebaliknya, kalau kita
Berakal tapi tanpa iman, bahayanya seperti apa?
Karena wahyu Allah.
Tuntunan agama itu juga.
Harus dipahami dengan logika.
Yang sehat. Ambil satu.
Contoh yang sederhana saja.
Mengajarkan etika, akhlak.
Misalnya di toilet. Dulu.
Di zaman dulu kan tidak semua.
Orang ketika berjalan itu.
Bisa mendapatkan rest area.
Boleh jadi dia terpaksa kan.
Misalnya pipis di alam yang terbuka.
Di padang pasir. Maka Nabi Muhammad.
Itu mengajarkan dalam hadis.
Kalian kalau sedang.
Buang air di tanah.
Yang terbuka, jangan menghadap.
Kiblat dan jangan.
Sahabat nanya, kalau gitu kami menghadap.
Ke mana ya Rasulullah?
Kalian menghadap ke timur.
Atau menghadap ke barat.
Saya dengan teman teman itu.
Misalnya sedang mendaki gunung.
Di puncak Merapi kan.
Tidak ada pohon misalnya.
Lalu ada teman yang mau pipis.
Tidak boleh menghadap kiblat dan tidak boleh.
Membelakangi kiblat. Terus saya menghadap.
Ke mana, Pak? Ya, menghadaplah.
Ke barat atau ke timur. Mungkin orang.
Itu tanggung, Pak, berantem aja yuk kita.
Kenapa? Katanya jangan.
Menghadap kiblat, tapi jangan membelakangi kiblat.
Tapi bapak mengatakan hadaplah.
Ke barat dan hadaplah ke timur.
Ke barat itu menghadap kiblat dan ke timur itu.
Membelakangi kiblat. Nah, hadis ini.
Kata-kata barat itu kan harus.
Dirubah menjadi utara dan selatan.
Apa yang membuat Barat
Saya robah jadi utara dan selatan.
Akal mengatakan wajar kalau Nabi.
Mengatakan barat dan timur.
Karena hadis ini diucapkan di Madinah.
Letak geografis Madinah.
Akan mengatakan bahwa barat.
Dan timur itu adalah lawan dari.
Menghadap dan memang kiblat.
Tapi saya yang berada di Indonesia.
Barat itu arah.
Kiblat saya. Ke timur itu.
Arah. Jadi hadis ini.
Itu juga harus dipahami dengan.
Itu sah sah saja gitu loh.
Misalnya Nabi memerintahkan.
Kita untuk siwak. Siwak itu.
Adalah amalan yang baik.
Tetapi kemudian hari ini misalnya.
Ada orang yang menggunakan sikat gigi.
Ada orang yang menggunakan pasta gigi.
Ada orang yang menggunakan.
Cairan kumur gigi.
Yang kemudian hasilnya itu.
Lebih bersih misalnya, lebih wangi.
Tentu kita akan katakan.
Bahwa akal manusia itu memahami.
Bahwa siwak itu adalah.
sarana yang terbaik di masa nabi
Sarana yang terbaik di masa Nabi.
Sudah memiliki alat-alat modern.

Sangat yakin Nabi akan menggunakan itu.

Ketiga seperti itu, Mbak Eva.
Itu namanya memahami agama.
Dengan menggunakan apa ini?
Nabi misalnya dalam banyak hadis mengatakan.
Ajarkan anak-anak kalian itu.
Memanah dan berenang.
Apakah kemudian hadis itu
Bisa saya pahami sebatas memanah dan berenang.

Akal manusia yang terbuka akan mengatakan.
Kenapa harus memanah?
Karena memanah itu adalah senjata.
Yang paling canggih di masa itu.
Kan daripada pakai pedang hadap-hadap.

Lebih aman pakai panah jauh.
Ketika ada panah dia masih sempat menghindar.
Itu adalah teknologi yang paling modern di masa itu.
Orang yang pernah ke Mekah itu tahu sekali.
Kalau di Mekah itu nggak pernah ada air.
Kita bertemu dengan jembatan.
Kelihatannya sungai tapi tidak ada airnya.
Berarti kemampuan orang Arab.
Untuk berenang pada masa itu.
Itu sangat rendah.
Berbeda dengan saudara kita di Indonesia Timur misalnya.
Itu pinter-pinter berenang.
Karena kampungnya itu antar pulau.
Semua orang punya perahu.
Ajarkanlah anak-anak kita.
Sesuatu yang dibutuhkan di masa depan.
Yang tidak dimiliki oleh banyak orang.
Kita bisa tahu toh.
Ketika kita punya keahlian yang jarang.
Dimiliki oleh banyak orang.
Itu biasanya gajinya besar, mbak.
Itu biasanya nilai transfernya.
Dari satu lembaga ke lembaga lain.
Karena dia memiliki keahlian yang berbeda.
Itu adalah menggunakan akal.
Dalam memahami wahyu.
Tetapi wahyu juga mengatakan.
Akalmu itu terbatas.
Di mana batasannya?
Di ayat Quran itu banyak ayat yang
Menuliskan yas'alunaka.
Manusia bertanya kepadamu.
Nanyanya banyak. Anil ahillah.
Bulan itu kenapa ya?
Pertama-tama kok sabit, purnama, sabit lagi.
Itu sebagai waktu.
Tahu ini awal bulan, pertengahan bulan, akhir bulan.
Itu banyak yang kayak gitu.
Tapi ada satu yang ditanya.
Yas'alunaka anir ruh.
Mereka tanya sama engkau tentang ruh.
Kata Allah, ruh itu bukan urusan manusia.
Itu menunjukkan akal yang terbatas.
Dan itu yang kemudian menjawab.
Adalah iman kita begitu.
Baiklah, menarik sekali.
Tapi kita juga memiliki pertanyaan ini.
Kita akan dengarkan sama-sama.
Dalam bentuk tayangan berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pak ustadz izin bertanya
Kan salah satu rukun iman.
Adalah Qodha dan Qodar.

Jika semuanya telah ditentukan oleh Allah,
Maka sejauh apa kita harus ikhtiar?
Terima kasih. Baiklah.

Dan sejauh mana kita harus ikhtiar.
ini diantara pertanyaan yang menarik
Ini di antara pertanyaan yang menarik.
Karena qodho wal qadar itu kan seolah-olah.
Bertentangan dengan akal.
Kalau semuanya sudah ditentukan.
Yang sholat masuk surga, yang mencuri masuk neraka.
Lalu di mana keadilan Tuhan?
Ini jawabannya panjang, mudah-mudahan nanti ada episode.
Tersendiri untuk qodho wal qadar.
Tetapi jawabannya singkat begini.
Qodho wal qadar itu tidak terkait dengan.
Pemaksaan yang dibayangkan orang.
Seorang sutradara film.
Semua artis itu berjalan.
Sesuai dengan arahan sutradara, tidak begitu.
Kalau kita baca.
Allah itu punya nama yang agung.
Di antara nama Allah itu alim.
Maha tahu. Makanya kita baca.
Allah itu bikulli syai'in alim.
Allah itu maha tahu.
Kemahatahuan Allah itu apa?
Tandanya? Allah tahu.
Segala sesuatu bahkan sebelum sesuatu.
Itu ada. Allah tahu.
Bahwa pada tanggal
Itu saya memakai baju batik.
Pakai sarung, itu Allah tahu.
Sebelum Allah menciptakan saya dan.
Baju ini dibuat.
Apa yang Allah tahu itu.
Dan pengetahuan Allah itu.
Tidak mungkin salah.
Apa yang Allah ketahui itu.
Itu namanya qodho.
Ditulis sama Allah.
Nanti pada waktunya terjadi.
Itu namanya qadar.
Secara singkat itu tidak terkait dengan.
Pemaksaan apa pun. Itu hanya.
Terkait dengan pengetahuan Allah.
Ketiga, Allah Maha Tahu.
Apa yang Allah tahu itu ditulis.
Sampai daun yang berguguran.
Di pohon itu Allah tahu.
Pengetahuan itu Allah tulis.
Qodho wal qadar. Nah, kalau dipahami.
Juga membenarkan kan.
Tetapi ketika pemahamannya salah.
Itu juga bisa jadi salah.
Mengingatkan kepada pemirsa ya.
Terkait dengan ayat.
Yas'alunaka anir ruh tadi, Allah ingin mengingatkan.
Keterbatasan akal manusia loh.
Diyakini oleh semua orang.
Agama apa pun, budaya apa pun.
Semua makhluk di dunia ini.
Pasti bilang orang hidup itu karena ada ruhnya.
Tetapi kita tidak pernah tahu loh.
Ruh itu bentuknya kayak apa.
Bersemayam di mana.
Itu benda padat, cair, gas.
Kita nggak pernah tahu, tapi kita imani.
Itu menunjukkan keterbatasan akal manusia.
Akal manusia itu.
Tapi pada sisi yang lain juga dia terbatas.
Misalnya, akal itu bisa.
Ekonomi. Tapi ada satu hal.
Ada banyak hal yang tidak bisa digambarkan.
Oleh akal. Yang pertama.
Itu adalah ruh. Yang kedua warna.
Mana warna hitam? Pasti nunjuknya.
Peci saya. Peci hitam.
Tapi kan akan menjadi sulit kalau saya katakan.
Tolong ambil pecinya.
Sulit rasanya. Ambil merahnya.
Tinggal jilbabnya. Itu menunjukkan.
Keterbatasan akal manusia.
Nah, pada titik yang
Terbatas itulah manusia.
Akan tunduk pada keimanan.
Dia memohon petunjuk.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baiklah, menarik sekali ya.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan.
Akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami dalam
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Antara iman dan akal. Kita lanjutkan.
Kalau kemudian kita bicara akal, akal manusia.
Itu bisa berpikir macam-macam.
Bagaimana kemudian iman ini
Membatasi agar akal.
Kita itu berpikir sesuatu.
Yang sesuai dengan.
Tuntunan ajaran Islam.
Berpikir yang sesuai itu kan.
Sederhana. Saya kalau ditanya.
Sesuatu, maka saya akan.
Menjawab pertanyaan saya itu.
Berdasarkan pengalaman saya.
Kalau saya punya pengalaman.
Kalau saya ditanya, Pak Faiz gimana Amerika?
Maka saya punya dua jawaban.
Jawaban berdasarkan pengalaman.
Saya, karena saya melihat Amerika.
Yang kedua, dan ini yang sering.
Terjadi, kita menceritakan.
Itu bukan berdasarkan pengalaman kan.
Berdasarkan apa yang.
Kita tahu dari orang lain.
Baik secara verbal, cerita dari mereka.
Yang pernah ke Amerika atau dari.
Tulisan tentang Amerika atau dari.
Televisi dan sebagainya.
Ketiga, akal manusia.
Untuk membuka tabir yang.
Ingin dia ketahui. Maka.
Orang yang tahu diri.
Orang yang tahu diri itu kan membatasi.
Mungkin tidak bicara tentang biologi.
Tidak bicara tentang politik.
Ketika saya ingin berbicara tentang Tuhan.
Kan saya tidak pernah bertemu.
Dengan Tuhan. Saya tidak pernah.
Melihat Tuhan. Tetapi.
Tuhan mengirimkan begitu banyak.
Petunjuk kepada saya.
Berpikir, ada orang mengatakan.
Dunia ini terjadi tanpa Tuhan.
Dunia ini terjadi.
Tetapi pada saat yang sama akal.
Manusia itu harus mengetahui loh.
Bahwa sesuatu yang otomatis itu kan gak ada.
Yang ada itu kan.
Diotomatiskan. Pasti ada yang
Mengotomatiskan. Kita melihat.
Sekarang masyarakat awam pintu.
Terbuka sendiri orang dengan.
Kan nggak otomatis kan. Ada mobil.
Yang bisa parkir sendiri.
Itu kan ada sistem yang dibuat. Pasti.
Ada yang membuat. Nah, ketika kita.
Berpikir, akal kita harus.
Membatasi itu, ya batasi.
Pada sesuatu yang diperintahkan.
Oleh agama untuk kita berpikir.
Tapi ada batasan yang mengatakan.
Kamu harus tunduk di sana.
Jangan pertanya bentuk Allah misalnya.
Pada aspek ketuhanan.
Karena Allah itu jauh.
Lebih dari apa.
Membayangkan Allah. Ketika
Kemudian akal kita berusaha.
Merekayasa Allah. Maka.
Yang ada itu sebetulnya.
Orang yang menggunakan akalnya.
Untuk menggambarkan Tuhan secara
Material, maka gambaran Tuhan.
Itu terlihat dimensi makhluknya.
Padahal Allah itu.
Lebih dari itu. Oleh karena
Membatasi akal kita.
Kita harus memahami dulu.
Kita boleh berpikir.
Tentang kemanusiaan. Tapi kemanusiaan.
Kita itu jangan cuma berpikir.
Misalnya hak asasi manusia.
Tapi juga kita berpikir tentang.
Nanti kalau pikiran ini.
Betul-betul benar, dia akan.
Bertemu kok dengan budaya apa pun.
Itu kan pikiran luhur bangsa ini.
Kemudian ada sila kedua.
Dia berbicara tentang humanisme.
Kemanusiaan. Tapi dia sikapi.
Itu. Yang adil.
Dan beradab. Berarti.
Logikanya, ada kemanusiaan yang.
Tidak beradab. Boleh jadi.
Karena keluar dari nilai kepantasan.
Kepantasan kebiasaan dan boleh jadi.
Kepantasan pada aspek.
Ketaatan kepada ajaran.
Agama. Jadi untuk membatasi.
Itu memang dibutuhkan.
Bahwa akal manusia itu hebat.
Di satu sisi, tetapi juga.
Selalu ingat bahwa yang hebat.
Ini memiliki keterbatasan.
Dan itu harus dibimbing.
Oleh Yang Maha.
Mengetahui kalau saya.
Membeli mobil dengan merek A.
Maka saya akan menggunakan buku.
Petunjuk yang dikeluarkan oleh pabrik.
A. Ketika saya memperbaiki.
Tidak mungkin saya menggunakan.
Buku petunjuk dari merek selain.
Toyota. Ketika saya memperbaiki.
Honda tidak saya gunakan.
Merek Mercedes misalnya.
Ketiga, Allah yang maha tahu.
Itu bertanya dalam Al-Quran.
Kan yang maha tahu itu yang menciptakan.
Maka ketika Allah menciptakan.
Manusia, Allah kasih ini.
Buku petunjuk. Taurat.
Di masa lalu, Injil.
Zabur, dan kemudian buat kita.
Umat Islam, umat akhir zaman ini.
Tidak terasa kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Dan sebagai penutup,
Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan doa penutup.
Seperti biasa. Silahkan Kiai.
Mari para pemirsa kita.
Berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akal kita selalu dibimbing.
Oleh Allah selalu mendekatkan.
Kepada hal-hal yang.
Bermuara kepada ridho.
Dan kebaikan abadi di dalam surga.
Membimbing kita untuk menemui.
Kedamaian hati dan kedamaian akal.
Yang dibangun dalam.
Keindahan iman dan.
Islam. Rabbana.
Rasyada. Allahumma la tahrimna.
Khairama indaka.
Mudah-mudahan Allah senantiasa.
Membersamai kita semua.
Semoga Allah ijabah.
Doa-doa kita. Dan usai sudah.
Perjumpaan kita hari ini pemirsa, saya Eva Yunizar.
Dan Kiai Haji Muhammad.
Faiz undur diri, sampai jumpa di
Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.